Saudara, Kejaksaan Agung Republik Indonesia membenarkan kejadian penguntitan terhadap Jaksa Agung Muda.
Bidang Tindak Pidana Khusus Febri Ardiansyah oleh anggota Densus 88 Anti Teror Polri.
Sementara itu Jampidsus Kejagung menyebut saat ini kasus penguntitan ditangani langsung Jaksa Agung secara institusi.
Jampidsus Kejagung Febri Adriansyah menyebut kasus penguntitan telah diambil alih Jaksa Agung.
Pasca penguntitan, anggota Densus tersebut dibawa dan diperiksa di gedung Kejaksaan Agung.
Sebelumnya, Jampidsus Kejagung dibuntuti dua orang penguntit ketika berada di sebuah rumah makan di kawasan Jakarta Selatan. Kalau mengenai
Jadi sementara kuntit-kuntit kita geser dulu ke belakang.
Kita jawab, termasuk juga tadi yang lapor melapor, nah silakan tanya.
Karena Jampidsus muncul di sini ada Dirdik, ada Dirtut untuk menjawab.
Resah atau menimbulkan banyak tafsir.